Dan itu juga ada salah dari papa.
Bisa seperti ini.
Sedikit pun tidak memikirkan kamu.
Bahkan mungkin dalam tidurnya saat ini.
Dia tetap memikirkan kamu.
Sekarang ini mungkin kamu belum ingat semuanya.
Papa cuma minta.
Sayangin dia ya.
Bahkan mungkin Randy.
Kita semua itu saksi.
Bagaimana Andin mencintai kamu.
Dengan luar biasa.
Tahu tentang perjalanan hidup kalian.
Papa tahu semuanya kok.
Aku.
Toilet dulu ya.
Toilet dulu ya.
Tahu.
Pak.
ketolak dulu ya
ketolak dulu ya

kok gak ada orang ya
Suster Mirna, Sus, maaf aku dadakan banget datang ke sini karena aku dapat kabar dari adik katanya Mbak Andin masuk rumah sakit ya.
Iya, masuk rumah sakit. Makanya ini saya lagi jagain bocah Rena sama Askara lagi main di kamar Askara.
Ih, jagain dua baby pasti Suster Mirnanya repot banget dong. Pas banget waktunya. Aku bantuin deh.
Kebetulan juga di kantor waktunya lagi senggang. Boleh ya?
Wow, boleh banget sih. Kebenaran juga sih. Jadi Mbak Jess nggak bisa berdua-duaan sama Pak Randy.
Nanti kasihan teman saya, sahabat saya itu Kiki Manyun.
Suster Mirna nggak tahu aja. Adi itu nggak ngebales chat soal aku nanyain kesehatannya dia.
Ya, mungkin.
Nggak ngeh sama isi chat aku, atau mungkin sibuk, lagi repot, lagi nyetir atau apalah.
Tapi makasih ya, Di. Seenggaknya kamu ngabarin aku kalau Mbak Andin masuk rumah sakit.
Kayaknya aku nggak pulang dulu deh ke apartemen. Aku di sini aja, sekalian jagain Reina dan Askara.
Halo, Mbak Jess. Hai.
Kok jadi ngelamun ke mana-mana gitu?
Katanya mau bantuin saya jagain bocah.
Maaf, maaf, Suster. Yaudah, yuk. Mereka di mana?
Maaf Pak, bisa bicara sebentar?
Ini tentang Pak Al, Pak.
Ya, maaf, saya harap mungkin ketika Bapak berbicara dengan Pak Al agak pelan-pelan ya, Pak.
Berhati hati aja mungkin.
Ya, kita tahu semua dengan kondisi Pak Al sekarang.
Ya, saya paham sih. Kita nggak boleh memaksakan Al untuk mengingat apa pun yang terlalu terlalu berat.
Ya, betul, Pak. Terima kasih banyak, Pak, atas pengertiannya.
Makanya saya juga berusaha untuk tidak memberitahukan Al apa penyebab sakitnya Andin.
Iya betul, Pak.
Yang harus kita ingat adalah Al itu sekarang seperti kertas kosong.
Jangan sampai ada.
Hal-hal yang gak baik.
Hal-hal yang salah.
Yang sekarang dimasukin dalam pikirannya dia.
Betul Pak, saya juga setuju.
Tapi saya yakin kamu dan teman-teman semua.
Mudah-mudahan, Pak.
Kenapa aku masih kepikiran ya?
Nino itu sebenarnya pulang atau enggak sih setelah nganterin aku masuk ke kamar?
Aku juga gak tahu sih.
Waktu itu Nino mabuk atau enggak ya?
Shen, kok malah bengong?
Kita tunggu sini aja ya.
Karena udah ada Mama Sarah yang gantian jaga.
Tadi ya meskipun sedikit, tapi alhamdulillah mau saya suapin bubur.
Mau, tapi sedikit.
Ada kewajiban suami menjaga istri kan, Pak?
Al, walaupun dalam pikiran kamu.
Sebenarnya Andin itu sosok asing dan bukan siapa-siapa kamu.
Karena kamu sudah melupakan statusnya sebagai istri kamu.
Semoga kamu bisa segera mengingat semuanya lagi, Al.
Sehingga apa yang kamu lakukan nanti bukan hanya sekedar tanggung jawab.
Tapi karena dilandasi oleh rasa sayang, rasa cinta, dan peduli sama mereka.
Keluarga kamu yang menyayangi kamu.
Atas ucapan Elsa yang tidak bertanggung jawab di panti asuhan kemarin.
Dan juga papa mau minta sama kamu.
Untuk selalu menyayangi Andin.
Untuk selalu melindungi Andin.
Dari orang-orang yang.
Mungkin akan menyakiti dirinya.
Nggak mengerti maksudnya gimana.
Elsa dan Andi itu sejarahnya sangat panjang.
Meskipun dua-duanya anak papa.
Tapi mereka sempat.
Diperlakukan beda sama.
Dan itu juga ada salah dari papa.
Bisa seperti ini.
Itu karena kesabaran.
Karena kebesaran hatinya.
pada saat itu
bisa seperti ini
tapi kebesaran hatinya
Karena ini akan jadi.
Setelah 2 tahun kamu gak ingat apa-apa.
Masih baik-baik aja.
Mencerna informasi yang memang.
Mungkin kalau papa mau.
Kamu gak mau.
Saya tahu kondisi badan saya kok, Pak. Setelah.
Andin menikah dengan Nino.
Dimulailah.